Selamat malam, Anda menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Ratu Nabila.
Migrasi televisi analog menuju digital merupakan sebuah keniscayaan.
Migrasi televisi analog menuju digital ini adalah salah satu wujud dari transformasi digital dalam ruang lingkup tata kelola penyiaran.
Migrasi televisi analog menuju digital juga merupakan jawaban atas kebutuhan masyarakat terkait layanan siaran televisi.
Masyarakat membutuhkan tontonan yang mudah, murah, dan nyaman dan merupakan hak dasar yang harus dimiliki sebagai warga negara.
Dan kami akan membahas migrasi televisi analog menuju digital ini bersama dengan narasumber yang telah hadir.
Melalui sambungan Zoom.
Ada Ibu Rosarita Niken Widiastuti, staf khusus Kemenkominfo, dan juga ada Bapak Akbar Ciptanto, Ketua KPID Kalimantan Timur.
Selamat malam Bapak dan Ibu.
Sehat-sehat, Bu.
Baik, kita langsung saja membahas mengenai bagaimana migrasi televisi analog menuju digital ini.
Saya akan ke Ibu.
Rosarita terlebih dahulu.
Bu, apa sebenarnya urgensi migrasi dari TV digital di Indonesia ini?
Ya, Mbak Ratu Nabila.
Jadi urgensi yang pertama adalah dengan adanya migrasi dari TV analog ke TV digital.
Masyarakat akan mendapatkan kualitas siaran yang bagus.
Yaitu bersih gambarnya, jernih suaranya.
Dan tentunya canggih teknologinya.
Kemudian yang kedua, dengan adanya migrasi TV digital ini,
Tentunya Kementerian Kominfo melakukan refarming atau penataan frekuensi.
Nah, dengan adanya penataan frekuensi,
Kalau TV analog itu satu frekuensi hanya digunakan untuk satu televisi.
Tetapi untuk TV digital.
Dengan frekuensi digital ini.
Satu, multiplexing atau biasanya disebut dengan MOOC begitu ya.
Dapat digunakan untuk siaran paling tidak 12 TV.
Tapi dengan standar definition begitu ya.
Nah, dengan adanya penataan frekuensi.
Maka akan tersedia frekuensi untuk broadband.
Artinya frekuensi ini tentunya akan difungsikan untuk frekuensi internet.
Karena tanpa adanya penataan frekuensi.
Maka akses internet tidak bisa maksimal.
Dan juga dengan teknologi 5G ini.
Kalau tidak ada refarming atau penataan frekuensi,
Maka tidak tersedia frekuensi untuk.
5G. Nah,
Dengan adanya penataan frekuensi ini.
Akses internet akan terbuka.
Sehingga dapat dimanfaatkan untuk transformasi digital.
Meningkatkan ekonomi digital.
Memberikan pelayanan kepada semua masyarakat.
Terkait dengan pendidikan.
Kemudian bisnis dan lain sebagainya.
TV migrasi dari TV analog ke TV digital.
Ini juga tentunya merupakan ada dividen, digital dividend begitu ya.
Nah, selain itu juga.
Karena dengan menggunakan MOOC ini,
Infrastruktur tidak seperti yang dulu ya.
Semua masing-masing TV harus.
Membangun infrastruktur sendiri.
Sebetulnya Indonesia itu sudah sangat ketinggalan ya.
Atau migrasi dari TV analog ke TV digital ini.
Kalau negara-negara tetangga kita itu sudah cukup lama.
Mereka beralih dari TV analog ke TV digital.
Kaitannya dengan negara tetangga.
Kalau masih menggunakan siaran TV analog.
Maka sering sekali terjadi interferensi antar negara.
Jadi baik dari negara tetangga masuk ke Indonesia.
Nah, dengan adanya TV digital.
Ini tentunya tidak akan terjadi.
Begitu, Mbak Nabila.
Baik, Bu Niken.
Jadi artinya dengan migrasi dari TV analog ke digital ini.
Artinya masyarakat akan mendapatkan pelayanan dan juga akses.
Terhadap informasi yang lebih lengkap lagi begitu ya, Bu Niken.
Baik, saya akan ke Pak Akbar.
Pak Akbar, peran dari KPI sendiri dalam membantu mensosialisasikan
Siaran TV digital ini seperti apa?
Oke, jadi selamat malam Pak Ila, Bu Niken.
Niken ini selalu sehat.
Karena Bu Niken ini jadi ujung tombaknya televisi digital sebenarnya.
Sama Pak Geri sebenarnya.
Dua orang ini ujung tombak.
Kalau peran KPID ditanya.
Kita sebenarnya sudah melakukan sinkronisasi.
Kemudian lembaga penyiaran televisi swasta sendiri.
Serta kepada masyarakat.
Untuk melakukan sosialisasi.
Dari 28 ada 17 yang sudah bersiaran secara digital sekarang dapat disaksikan. Seperti itu, Mbak.
Baik, jadi artinya ini sudah sangat lengkap ya. Progresnya akan seperti apa nanti ke depannya? Ada target tertentu?
Terkait target tentunya kita lebih banyak mendukung dari gerakan-gerakan yang dilakukan oleh kementerian.
Karena kalau kementeriannya agak lemah, KPID-nya juga nggak bisa bergerak apa-apa sebenarnya.
Karena tujuan kita di KPID hanya ingin masyarakat mendapatkan siaran yang lebih bermutu dengan kualitas gambar yang bersih.
Dengan suara yang jernih.
Nah, untuk mendukung hal tersebut tentunya harus ada infrastruktur yang dikejar oleh pihak penyelenggara MOOC yang dilakukan juga oleh pihak kementerian.
Nah, ini yang sebenarnya harus segera dibangun. Target-target itu.
Baik, jadi apa pun itu KPID akan mendukung begitu ya.
Baik, kita akan lanjutkan dialog usai jeda berikut. Tetaplah bersama kami dalam Indonesia Forward.